Untuk menjaga inflasi dalam kisaran 4 plus minus 1%.
Pemerintah dan Bank Indonesia memiliki 6 langkah strategis menjaga inflasi tahun 2022.
Tantangan inflasi di tahun ini sebagai kelanjutan reformasi penyesuaian subsidi energi agar lebih tepat sasaran.
Yaitu berupa subsidi listrik bagi pelanggan 900 volt ampere dan penyesuaian harga BBM seiring kenaikan harga minyak dunia.
Kesepakatan langkah strategis tersebut tercapai dalam rapat koordinasi antar pimpinan kementerian dan lembaga.
Yang tergabung dalam Tim Pengendali Inflasi atau TPI.
Dan Kelompok Kerja Nasional Tim Pengendali Inflasi Daerah atau Pokjanas TPID.
Yang melalui peraturan presiden ditetapkan menjadi Tim Pengendali Inflasi Nasional.
Bank Indonesia bersama dengan pemerintah menyepakati 6 langkah strategis.
Untuk menjaga inflasi 2017 agar berada dalam kisaran 4 plus minus 1%.
Yaitu yang pertama, menekan laju inflasi volatile food menjadi di kisaran 4-5%.
Penguatan infrastruktur logistik pangan di daerah, khususnya pergudangan untuk penyimpanan komoditas.
Pertemuan ini dihadiri oleh Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution.
Menteri Keuangan Sri Mulyani, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi,
Serta pejabat dari Kementerian ESDM, Kementerian Pertanian, Kementerian PPN, dan Kepolisian Republik Indonesia.
Selanjutnya, dari rapat tersebut,
Pada bulan Juli 2017 akan diselenggarakan Rakornas 8 TPID untuk memperkuat koordinasi pemerintah pusat dan daerah dalam menjaga